Setelah Festival Rujak, pemerintah Kota Surabaya menggelar Surabaya Vaganza 2019 Minggu 24 Maret.
Parade budaya dan mobil hias ini merupakan rangkaian peringatan Hari Jadi Kota Surabaya yang ke-700.
Ribuan orang dari berbagai daerah berpartisipasi dalam Surabaya Vaganza 2019.
Mulai dari komunitas adat di Surabaya, pemerintah daerah sampai pelajar.
Menyanyikan atraksi budaya dan kendaraan berhias bunga.
Pawai dimulai di kawasan Tugu Pahlawan dan berakhir di Jalan Darmo.
Para peserta pawai berjalan kaki menyusuri Jalan Gemblongan, Tunjungan, Panglima Sudirman sampai Darmo sejauh hampir 5 km.
Ada 78 tim yang menjadi peserta pawai.
Tahun ini Pemkot Surabaya dan warga Surabaya memperbanyak perlibatan daerah-daerah lain untuk ikut parade budaya ini.
Warga antusias menyaksikan dan memenuhi pedestrian di sepanjang jalan yang dilalui parade.